Dua dokter umum yang bertugas di Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Iskandar Muda.
Nagan Raya, Aceh, terkonfirmasi positif COVID-19.
Akibatnya pelayanan instalasi gawat darurat di RSUD Sultan Iskandar Muda.
Nagan Raya Aceh pun ditutup sementara selama 10 hari ke depan hingga 7 September 2020.
Selain menutup layanan IGD,
Sedikitnya 35 tenaga medis yang sempat kontak erat dengan kedua dokter positif COVID-19.
Juga harus menjalani isolasi mandiri sambil menunggu hasil tes swab.
Kedua dokter yang terpapar COVID-19 saat ini sedang menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Zainal Abidin, Kota Banda Aceh.